Bagaimana mempersiapkan agar stamina kita tetap fit selama perjalanan mudik Lebaran 2024 ini?
Langsung saja kita bahas bersama dengan narasumber saya.
Di studio sudah ada Dr. Santi dari Kompas Gramedia Medical Center.
Selamat pagi dok, kita ketemu lagi.
Ya dokter, ini kalau kita melihat kan sebentar lagi ya dokter ya.
Hari lagi menjelang Lebaran, biasanya nih menjelang Lebaran sudah banyak warga begitu ya yang kemudian mempersiapkan perjalanan mudik.
Biasanya yang disiapkan adalah bagaimana oleh-oleh ya kan dari Jakarta untuk mereka saudara-saudara di kampung halaman.
Kemudian juga dipersiapkan kendaraan, tapi terkadang lupa yang dipersiapkan juga adalah bagaimana kesehatan kita untuk perjalanan mudik ya dok ya?
Iya, sering kali yang dipermasalahkan itu cuma,
Oh, mobilnya, bensinnya, olinya, air radiatornya, air wipernya gitu.
Tapi manusia yang nyetirnya, manusia yang penumpangnya sering terlupakan.
Padahal esensinya kan bukan mobilnya saja, tapi manusianya juga gitu.
Jadi yang harus dipersiapkan tidak hanya kendaraan, kemudian juga uang angpaunya juga jangan lupa.
Kemudian juga oleh-olehnya, tapi juga kemudian kesehatan bagi pengemudi dan juga anggota keluarga yang melakukan perjalanan mudik.
Apa sebenarnya yang harus dipersiapkan? Pertama dulu dok, untuk keluarga yang melakukan perjalanan mudik untuk menggunakan kendaraan pribadi dulu deh dok.
Apa yang harus dipersiapkan khususnya untuk pengemudinya ya dok ya?
Untuk pengemudinya sebaiknya berada dalam keadaan yang prima.
Dalam arti secara umum kesehatannya baik dan cukup tidur, makan cukup, tidur cukup.
Nah, keadaan ini bisa dicapai sebelum hari H-nya dipersiapkan.
Nggak bisa mendadak puff langsung prima kan.
Caranya kita cek dulu kesehatan-kesehatan, angka-angka yang perlu itu yang paling gampang tensi.
Nah, lain-lainnya kalau memang punya penyakit-penyakit tertentu, itu penyakit yang obat-obatan yang digunakan untuk mengatasi penyakit tersebut.
Misalnya, oh saya ada sakit jantung atau ada Darah tinggi. Darah tinggi.
Obat-obatannya itu dikonsumsi dan sebaiknya konsultasi ke dokter untuk menganalisa.
Ini keadaannya cukup fit atau tidak untuk mengendarai terutama pada jarak jauh.
Kemudian jangan lupa juga menjelang hari keberangkatan, tidak cuma satu hari tapi beberapa hari sebelum hari keberangkatan.
Cukup tidur, ini nih susah banget karena kan udah sibuk ya mempersiapkan oleh-oleh.
Udah siapin oleh-olehnya, belum nastarnya. Baju
Iya kan, udah disiapin dari Jakarta.
Jadi memang membutuhkan pembagian waktu yang ketat supaya tidak mengorbankan waktu untuk tidur.
Karena tidur yang kurang pada beberapa hari sebelum hari H itu akan menjadi hutang tidur yang meningkatkan kemungkinan untuk terjadinya microsleep, ketiduran gitu.
Dan itu fatal kalau dilakukan di jalan tol gitu, dan tidak hanya membahayakan diri kita dan mobil kita dan isinya.
Biasanya harus mempersiapkan diri untuk perjalanan mudik untuk si pengemudi itu biasanya berapa hari, dok?
Kan harus cek tensi dulu, kemudian juga harus tes gula darah dulu kalau perlu dipersiapkan.
Juga obat-obat yang memang harus disiapkan begitu ya dok.
Termasuk juga tadi Anda mengatakan dok, harus cukup tidur dulu nih.
Harus cukup istirahat dulu sebelum mengemudi untuk melakukan perjalanan mudik.
Berapa hari dok biasanya dipersiapkan?
Hitung harinya eksak berapa hari agak sulit.
Karena kesehatan orang kan berbeda-beda. Beda-beda.
Pada umumnya orang yang bugar itu lebih cepat mengadaptasi untuk beraktivitas, nyetir dan sebagainya yang dibutuhkan dalam tanda kutip lembur gitu.
Kan kalau kita nyetir sepanjang hari itu kan hitungannya seperti lembur gitu ya.
Tapi kalau orang yang tidak punya kebugaran yang cukup, diperlukan waktu yang lebih lama.
Sama seperti apa ya, kesehatan dasar kita itu nggak bisa mendadak sebetulnya.
Itu berbulan-bulan bahkan bisa bertahun-tahun kalau kita menjaga tubuh kita dengan baik baru terbentuk kebugaran gitu.
Tapi setidaknya ya sekitar 1 minggu sampai 2 minggu sebelumnya udah mulailah.
Iya, pola hidupnya diperbaiki, makannya yang benar.
Terus kalau misalnya buka puasa dan sahur, cobalah pemilihan jenis makanan yang benar.
Dan tidur, jangan lupa tidur itu sering kali di zaman sekarang itu dikorbankan gitu.
Tapi tidur sering kali dikorbankan untuk mengerjakan hal-hal yang lainnya.
Ini umum banget ini.
Jadi benar-benar istirahat yang cukup, tidur begitu ya dok ya? Ya, betul.
Tidur berbeda-beda pada setiap orang gitu.
Ada yang membutuhkan 7 jam, ada yang 8, ada yang 9.
Ada juga yang di bawah 7 jam, ada yang di atas 9 jam.
Tapi pada umumnya sebagian besar.
Manusia dewasa itu butuh 7 sampai 9 jam.
Oke, jadi dipastikan ketika sebelum Anda mengemudikan kendaraan untuk perjalanan mudik,
Anda harus istirahat tidur 7 sampai 9 jam dulu ya begitu ya, Dok.
Apalagi nanti di perjalanan mudik biasanya macet tuh dok.
Nah, ini tadi kita sudah membahas soal bagaimana yang mengemudi gitu kan untuk kendaraan pribadi.
Lalu bagaimana kalau anggota keluarga ini sudah punya anak, masih bayi?
Ini kan biasanya suka masuk angin atau apa yang harus dipersiapkan dok selama perjalanan mudik juga?
Biasanya kalau balita kan suka cranky gitu dok, kalau misalkan di dalam mobil, apalagi di macet, di dalam keadaan macet begitu dok.
Untuk tips untuk keluarga yang membawa anak kecil, terutama balita.
Kalau bayi masih nggak terlalu cranky ya.
Kalau balita agak tantangannya lebih berat.
Itu berusahalah untuk mengikuti rutinitas.
Si anak ini sebelum melakukan perjalanan sedekat mungkin dengan ketika kita jalan.
Maksudnya gini, kalau dia biasa makan pagi jam 7 misalnya.
Maka ketika dibawa dalam perjalanan, usahakan jam 7 makan.
Misalnya di jam 12 makan, usahakan dia jam 12 makan.
Jadi mengikuti rutinitas yang biasanya.
Kalau perlu bawa beberapa mainan yang dia sukai.
Atau permainan-permainan sederhana yang bisa dilakukan bersama dengan anggota keluarga yang ada di dalam mobil.
Nah, kalau biasanya kan suka mabuk perjalanan itu bagaimana, dok?
Nah, untuk anak-anak, dan ini berlaku juga untuk orang dewasa yang suka mabuk perjalanan.
Itu tipsnya adalah duduk di tempat yang menghadap ke arah tujuan.
Jadi kalau kita misalnya berjalan ke arah depan.
Kan anak kecil kan suka duduk di nyamping gitu, ngeliat jendela gitu kan.
Kemudian menatap sesuatu yang jauh, yang relatif tidak bergerak.
Jadi kalau kita ngelihat pohon kan gerak-gerak-gerak gitu kan.
Kalau kita ke depan menatap horizon itu lebih rendah kemungkinan kena mabuk.
Kemudian jangan lupa sebelum pergi, selama perjalanan dan sesudah pergi apa mendekati tujuan.
Itu jangan mengisi perut terlalu penuh.
Asal terisi dan makanannya jangan yang terlalu pedas, jangan yang terlalu berminyak.
Oke, jadi harus pola makan juga diatur begitu ya.
Mulai dari sebelum perjalanan mudik sampai kemudian juga ketika untuk tiba di tujuan.
Dan juga pasti harus juga apa ya, tidak boleh kurang istirahat begitu ya.
Terima kasih Dokter Santi telah bergabung bersama kami dan juga tips dan juga triknya.
Bagaimana sehat dan juga bugar selama perjalanan mudik, saudara.